Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD menjelaskan relaksasi atau memberikan kelonggaran saat PSBB diperlukan untuk memastikan perekonomian warga tetap berjalan.
Melalui keterangan resmi Kemenko Polhukam di Jakarta Minggu 3 Mei, Mahfud menegaskan aturan relaksasi PSBB akan tetap memperhatikan protokol penanganan COVID-19 yang dibuat oleh WHO.
Selain itu, untuk meringankan dampak ekonomi akibat COVID-19, pemerintahan mengatakan akan membagikan bantuan sosial secara cepat, termasuk bagi warga yang tidak memiliki KTP.
Lalu yang kedua, ekonomi tidak boleh macet, tidak boleh mati.
Oleh sebab itu, Presiden mengatakan ekonomi harus tetap bergerak, tetapi tetap di dalam kerangka protokol kesehatan itu.
Itulah yang disebut relaksasi, karena di berbagai tempat itu berbeda.
Ada yang begitu.
Orang mau bergerak ke sana tidak bisa, mau cari uang tidak bisa, mau ini tidak bisa.
Tapi di tempat lain ada orang yang melanggar dengan begitu mudahnya.
Nah, ini yang dimaksud kemudian perlu dia lakukan relaksasi.
Relaksasi itu bukan berarti lalu melanggar protokol kesehatan gitu.
Kemudian yang ketiga, bantuan sosial.
Kebijakan ketiga itu bantuan sosial.
Presiden mengatakan harus cepat dan tepat.
Tetapi jika pilihannya hanya satu, tepat atau cepat.
Maka Presiden minta agar cepat.